Tiga narapidana di Lembaga Permasyarakatan kelas 2B Tulungagung, Jawa Timur melarikan diri.
Mereka membobol atap plafon kamar isolasi dan keluar dari sisi utara lembaga permasyarakatan.
Ketiga napi itu adalah Saifullah Nursadewa, Edi Kurniawan, dan Haryo Minto Nugroho.
Mereka kabur Sabtu dini hari sekitar pukul 2.
Saat itu lapas diguyur hujan deras.
Ketiganya diketahui sudah tidak berada di kamar isolasi Gatot Kaca saat petugas melakukan pengecekan pada pukul 4 pagi.
Dari keterangan tahanan lainnya, mereka kabur setelah berhasil membobol atap plafon.
Kayu atap plafon sudah rapuh sehingga mereka mudah membobolnya dengan tangan kosong.
Di dalam kamar tersebut tidak ditemukan satu alat pun.
4, 3:30, komandan jaga pada saat kontrol.
Diketahui kamar Wisma Gatotkaca 3 atau G3 dari 4 orang.
Penghuni, tiga di antaranya sudah tidak ada.
Jadi komandan jaga melaporkan kepada Kasih Kamtib.
Skamtib melaporkan ke saya.
Kemudian saya perintahkan untuk segera dilaporkan ke kepolisian.
Sekitar jam berapa kaburnya? Kurang lebih.
Perkiraan melarikan diri sekitar pukul 2.